Aku yakin banget tadi pasti ada yang manggil nama aku. Dan suaranya seperti Halimah. Apa jangan-jangan emang dia?
Cemberut, asik kena angin sepoi-sepoi. Sayang, kamu harus cerita sama Mama. Apa yang bikin hati kamu tersayat-sayat? Apa yang bikin hati kamu sedih? Mama paling tahu relung-relung dan lorong-lorong hati gelap yang kamu punya. Ayo dong cerita. Mama, Mama, Mama. Bisa nggak sih sekali-sekali ngomongnya pakai
indonesia jangan pakai bahasa planet kayak gitu
Aku bosen dengernya.
Apalagi sih yang kamu racunin di otaknya Satria?
Bunga bangkai tertusuk sembilu.
Kamu lebay nggak tahu malu.
Selalu mencari kesempatan dalam kesempitan.
Saya yang salah.
Kesabaran saya itu ada batasnya.
Saya hanya menghibur Satria.
Dan itu nggak salah.
Satria adalah anakku.
Jadi aku yang berhak untuk mendengar semua cerita-cerita dia.
Mama udah siap ngedengerinnya.
Mau sedih, mau seneng, mau tersayat, mau enggak.
Dengan sikap mama seperti itu.
Aku mau cerita sama Mama.
Mama bikin aku tambah kesel.
udah mama gak usah ikut campur urusan aku
Mau cerita sama tante, udah.
Kita ceritanya di sana aja yuk.
Bete aku sama mama.
Terus ada belokan ke kanan.
Langsung aja Pak, di sebelah sana, sebelah kanan. Oh.
Itu Mas Kamil.
Kamu masih dendam sama aku?
Kamu masih belum mau memaafkan aku?
Mas sendiri yang pernah bersumpah.
Untuk tidak meninggalkan aku selamanya.
Baru 1 tahun kita menikah, Mas.
Kamu malah jatuh cinta dengan perempuan lain.
Bi, Bibi yakin nggak mau dibawa ke dokter aja? Nggak usah.
Cuma kesel.
Leo biasa aja. Pakai balon.

Bibi sih segitu.
Saatnya.
wah apa lagi
oh siapa sih
Gitu aja.
Bibi masih mencintai mantan suami Bibi ya?
Ya abis Bibi kayak gitu.
Kayaknya pengen usaha banget, pengen ketemu.
Bukan karena cinta, Mai.
Justru Bibi tuh kelewat benci sama bapaknya Dewi.
Bibi tuh mau mastiin aja apa betul itu dia.
Kalau emang betul, Bibi itu mau marah-marah sama dia, Mai.
Bapak masih hidup?
Benar, Bu. Bapak masih hidup.
Ya, kita belum tahu pasti, Teh.
Cuman wajahnya memang mirip.
Kamu lihat di mana?
Terus tampangnya kayak gimana?
Taman Buana, Teh. Orangnya ganteng kok.
Dia pakai baju, dia pakai jaket warna hitam.
Dewi, Dewi harus cari Bapak. Dewi harus ketemu Bapak.
orangnya udah nggak ada
Kenapa ya? Nggak ada satupun yang mengerti perasaan Mama.
Nggak nenek, nggak tante-tanti.
Lebih-lebih kamu, Satria.
Mama adalah ibu kandung kamu, Sat.
9 bulan Mama mengandung kamu.
Tidak pernah sekalipun Mama lalai.
Untuk menyebut nama kamu dalam semua doa Mama.
Nggak pernah sehari pun Mama lewati.
Tanpa memikirkan kamu.
Segalanya, semuanya.
Mama rela berikan sama kamu, Sat.
Kamu lebih menyayangi Tante Tanti, kan?
Memilih Tante Tanti daripada Mama.
Mama nggak pernah minta uang.
Mama gak pernah minta balas budi kamu.
Nggak tahu balas jasa kamu.
Seperti kamu mencintai Tante Tanti.
Apa kamu nggak tahu, Satria?
Mama sangat menyayangi kamu.
Mencintai kamu, Satria.
Kamu adalah satu-satunya.
Yang paling berharga dalam hidup Mama.
Kalau kamu seneng.
Mama bisa 1000 kali lebih seneng.
Tapi kalau kamu sedih,
Mama juga sedih.
Seribu kali lipat lebih sedih, Satria.
Tapi itu semua gak ada artinya kan buat kamu.
Yang Mama rasakan sekarang.
Kamu memperlakukan Mama seperti.
Nenek memperlakukan Andre dan kamu.
Nenek menyayangi Andri.
Berlebihan tanpa alasan.
Dan kamu juga menyayangi Tante Tanti.
Berlebihan tanpa alasan.
Gak punya hak, Sat.
Cuma sedikit aja, Sat.
Mendapatkan kasih sayang kamu yang berlebih itu.
Satria nggak seperti yang Mama pikirin.
Mama harus tahu.
Di lubuk hati Satria yang paling dalam.
Satria gak bermaksud nyakitin hati Mama.
Sama bapak kami.
Oh, saya nggak lihat.
Aku yakin banget tadi pasti ada yang manggil nama aku.
Dan suaranya seperti Halimah.
Apa jangan-jangan emang dia?
Pak, mau dibuatin es buah nggak?
Buatin es buah nggak?
Aku jadi penasaran.
Lebih baik aku ke tempat tadi lagi.
Lila? Maaf, Bu, Pak, kenal sama Bapak.
Pak Kamil, aduh saya nggak.
Ngapain ke sini lagi?
Nyari suara yang tadi ya?
Papa pikir ada yang ketinggalan di sini.
Lil, Papa ke warung dulu ya.
Kamu tunggu sini.
Kayaknya ada yang disembunyiin sama Papa Jimmy.
Mana ya Dewi?
Kok jam segini belum pulang ya?
Bibi takut ada apa-apa.
Sama dia di jalan.
Bi, percaya deh.
Maya juga sama khawatirnya kayak Bibi.
Kita tunggu di dalam aja ya, biar lebih enak.
Bibi nunggu dia aja di sini deh.
Bi, kita masuk aja dulu ya.
Kita berdoa aja.
Semoga Teh Dewi gak kenapa-napa, Bi.
Jadi semua yang kamu sebutin itu.
Mbak udah pernah lihat?
Tolong kasih tahu Dewi ya kalau udah pernah.
Bahkan baju yang disebutkan Dewi tadi.
Juga sama kayak Papa Jimmy.
Mbak, kok ngelamun?
Apa Mbak udah pernah lihat bapak saya?
Udah pernah lihat, Mbak?
Kayaknya aku belum pernah lihat, Wi.
Maaf ya, aku gak bisa bantu kamu.
Kalau ciri-cirinya begitu mirip sama Papa Jimmy.
Gak mungkin Papa Jimmy yang dicari Dewi.
Sampai jumpa.